Maria, apa saja hasil penggeledahan yang dilakukan oleh tim penyidik KPK?
Selamat siang Elvira, hasil penggeledahan yang dilakukan tim penyidik KPK di dua tempat berbeda.
Yakni di Bandar Lampung dan juga di Mesuji Lampung.
Ini ada beberapa dokumen yang kemudian disita yang kemudian dibawa ke Jakarta dan nantinya akan diolah.
Dan juga diteliti lebih lanjut apakah ada dokumen-dokumen yang kemudian berarti dapat memperbesar.
Atau memperdalam dan memperluas dari kasus dugaan korupsi infrastruktur yang dilakukan oleh Bupati Mesuji Kamami ini.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.